Anda masih bersama kami, Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Dan rombongannya telah mengakhiri liburannya di Indonesia pada Minggu siang.
Dari Bali, rombongan Raja Salman akan langsung terbang ke Jepang.
Untuk melanjutkan kunjungan kerja kenegaraan.
Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud tiba di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Minggu siang sekitar pukul 10.50 waktu Indonesia Tengah.
Raja dan rombongan menumpang kendaraan pribadi dengan kawalan ketat petugas keamanan.
Mobil rombongan langsung masuk ke dalam area parkir pesawat di dalam apron bandara.
melalui pintu samping Pangkalan Udara I Gusti Ngurah Rai.
Raja Salman dikawal jenderal sekaligus pengawal pribadinya.
Abdul Aziz Al-Fagim naik melalui eskalator dari sisi kiri pesawat.
Sementara para pangeran dan rombongan lain naik melalui
Ada di sebelah kanan pesawat.
Pesawat lepas landas pukul 11.15 waktu Indonesia Tengah.
menuju Bandara Haneda, Jepang. Nandang Risada Astika, Denpasar.